Ini ya, ada dua hal ya, THR untuk mendorong konsumsi masyarakat.
Yang pertama tentu THR ini bisa kita artikan secara langsung bahwa
Akan meningkatkan kesejahteraan para pekerja, buruh, dan keluarganya.
Itu yang tentu kita pahami bersama, seperti tadi di slide di depan.
Harapan-harapan para pekerja yang disampaikan bahwa THR itu begitu pentingnya.
Itu artinya bahwa untuk meningkatkan kesejahteraan para pekerjanya.
Nah, ini saya kira penting.
Sedangkan yang kedua, secara tidak langsung.
Ini juga akan meningkatkan daya beli pekerja buruh itu sendiri.
Sebagai bagian dari konsumsi yang dimaksud.
Nah, ini saya kira penting.